Ya, narasi mendukung Jokowi tiga periode yang disampaikan oleh Asosiasi Pemerintah Desa di hadapan Menko Luhut Panjaitan.
Kembali menggaungkan wacana perpanjangan masa jabatan Presiden Jokowi yang dilontarkan sejumlah elit politik.
Para kepala desa ini pun menyatakan akan berkampanye untuk Jokowi tiga periode.
Gerakan dukungan ini dinilai sebagai bentuk mobilisasi kekuatan desa untuk memuluskan perpanjangan masa jabatan presiden.
Benarkah demikian? Seberapa besar sebenarnya kekuatan pemerintahan desa ini mampu berpengaruh terhadap agenda politik nasional?
Termasuk memperpanjang masa jabatan Presiden Joko Widodo.
Saya akan diskusikan pada malam hari bersama dengan tiga narasumber bergabung lewat sambungan Zoom.
Sudah ada Mas Budi Arie Setiadi, Wakil Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan juga Transmigrasi.
Pak Wamen, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, salam sehat buat semuanya.
Salam sehat semuanya.
Ada Mas Saiful Huda, Wasekjen DPP PKB. Selamat malam, Mas Saiful Huda, apa kabar? Malam, Mas. Ya. Sehat selalu.
Ada Mas Henry Satrio, analis politik Kedai Kopi yang juga ikut meramaikan 2000.
Gantian ya, Mas Hensat, selamat malam.
Selamat malam, Bang Renhat.
Tapi ada yang tidak mau gantian.
Tampaknya para kepala desa kemarin menyatakan mendukung kembali Jokowi 3 periode.
Pak Wamen, meskipun sudah dibantah ini bukan mobilisasi ya.
Itu mungkin disampaikan secara.
Tapi bagaimana Anda bisa menjelaskan bahwa gerakan yang begitu besar ini orang-orangnya.
Kemudian satu suara mendukung usulan tiga periode.
Di tengah ada Pak Luhut di sana, ada Presiden juga di sana.
Tampaknya terlalu banyak kebetulan ini kalau ini disebut bukan mobilisasi.
Begini, saya keliling desa di seluruh Indonesia.
Saya merasakan betul bahwa masyarakat desa atau warga desa di seluruh Indonesia itu.
Dari Sabang sampai Merauke itu.
Merasakan betul negara hadir dengan keberpihakan yang nyata.
Karena presiden yang mampu dan komit untuk mengeksekusi undang-undang desa itu.
Ya Pak Jokowi. Sejak tahun 2015 sampai 2020.
Sudah 486 triliun yang dikucurkan untuk dana desa.
Karena konsepsi pembangunan dari pinggiran itu diwujudkan oleh Pak Jokowi.
Dan kemajuannya nyata pembangunan desa itu.
Karena banyak desa.
Sudah meningkat statusnya.
Dan juga secara infrastruktur.
Dan kemajuan masyarakat desa itu sudah terasa.
Karena itulah aspirasi atau keinginan dari pemerintah desa.
Kita anggap sebagai itu aspirasi warga atau pemerintahan desa.
Halo Pak Wamen.
Konstitusi dasar kita.
Undang Dasar 45 sudah mengisyaratkan periodisasi masa jabatan presiden.
Tetapi sebagai sebuah gerakan dan dinamika masyarakat.
Kan juga nggak bisa dilarang. Oke.
Kepemimpinan seperti Pak Jokowi untuk presiden berikutnya.
Yang juga berpihak kepada pembangunan untuk warga desa.
Jadi Anda.
Yakin betul Anda memastikan bahwa ini bukan narasi yang dibuat?
Narasi yang disiapkan di depan Presiden Joko Widodo untuk publik.
Untuk memvalidasi rencana rencana memperpanjang masa jabatan Presiden Joko Widodo.
Untuk tiga periode.
Saya hadir di acara itu.
Jadi saya tidak melihat ada statement itu ketika acara itu.
Jadi bahwa setelah acara itu ada dinamika-dinamika.
Tapi di acara tersebut tidak ada.
Para kepala desa itu menobatkan Pak Presiden Joko Widodo sebagai Bapak Pembangunan Desa Indonesia.
Walaupun dalam pidatonya Pak Jokowi justru mengatakan bahwa saya
Rasa yang paling pas untuk disebut Bapak Pembangunan Desa adalah bapak-bapak sekalian.
Yaitu kepala desa di seluruh Indonesia.
Itulah wisdom dari Pak Presiden Joko Widodo.
Jadi ini kan media banyak melintir.
Banyak membuat ilusi ilusi.
Dan bahkan narasi-narasi yang menurut hemat kami kurang tepat.
Gitu loh. Ini kan bukan di momen itu.
Di momen acara yang ada presiden itu.
Apdesi atau ketua Apdesi.
Surta itu menyampaikan gagasannya gitu loh.
Bukan di momen ketika ada presiden.
Tapi itu kemudian diucapkan, disampaikan di dalam acara yang memang ada presiden juga.
Sebetulnya meskipun tidak diucapkan di depan presiden.
Bagaimana kepala desa, bahkan warga, bahkan rakyat.
Setiap kunjungan Pak Jokowi ke keliling Indonesia pasti teriakan tiga periode itu muncul dari rakyat.
Yang itu bagaimana mau merekayasanya?
Seluruh rakyat merasakan gitu loh.
Tapi saya yakin Pak Jokowi ini bukan tipe pemimpin yang mau melanggengkan kekuasaan dengan cara-cara yang di luar konstitusi.
Karena itu kita harus memaknai ini sebagai dinamika dari proses demokrasi kita dan juga perkembangan masyarakat.
Karena sumbangsi terbesar Pak Jokowi bagi negara dan bangsa ini adalah
Pak Jokowi ini mampu memberikan benchmark bagi kepemimpinan nasional Indonesia.
Oke, Mas Henry Satrio, kalau kita melihat ini sebagai sebuah dinamika dalam demokrasi dan juga aspirasi.
Sejauh mana ini bisa ditoleransi sebetulnya?
Mas Henry Satrio, apakah Anda melihat ini sebagai sebuah spontanius saja?
Spontan dari para kepala desa atau memang ada aroma ini dimobilisasi?
Yang jelas yang pertama ini kepala desa di Indonesia ternyata banyak yang kusut.
Karena memang tidak memahami konstitusi ya.
Jadi sungguh-sungguh menyedihkan kalau ada pemimpin di level desa itu kusut.
Nggak mengerti konstitusi yang ada.
Jadi ini pekerjaan rumah buat pemerintah.
Untuk juga melakukan pendidikan politik kepada kepala desa, itu yang pertama.
Terus yang kedua, saya melihat memang sulit sekali dilepaskan bila ada persepsi publik.
Karena memang lagi-lagi Bang Reinhardt, ini orkestrasinya itu selalu dimulai dari gerakan-gerakan kegiatan istana.
Maka sungguh menyedihkan kalau memang kemudian.
Ada hal-hal yang terus dilakukan yang bertentangan dengan konstitusi ini.
Kemudian yang ketiga adalah.
Berbahaya sekali buat Indonesia bila kita menghadapi penguasa yang nekat.
Jadi artinya tadi saya mengapresiasi sekali bahwa Pak Wakil Menteri itu langsung menggarisbawahi bahwa Pak Jokowi tidak akan melanggar konstitusi.
Nah, harusnya langsung segera disampaikan pada saat.
Ada yang teriak tiga periode kemarin kepala desa.
Walaupun langsung dikasih tahu, diedukasi bahwa tidak boleh melakukan itu.
Nah ini kan sekarang didiamkan seperti mengambil untung.
Nah, kemudian bila kemudian Pak Wakil Menteri tadi mengatakan ada yang berteriak bahwa Pak Jokowi 3 periode.
Nah itu kan hanya satu dua saja.
Saya yakin rakyat Indonesia sudah memahami.
Bahwa kekuasaan harus dibatasi.
Itu yang luar biasa, dan saya masih ingat Pak Jokowi benar-benar tidak menginginkan ada 3 periode.
Nah, pekerjaan rumah sebetulnya buat pemerintah saat ini.
Jangan didiamkan itu kepala desa yang bicara-bicara tiga periode.
Harus dididik, harus dilatih dan diedukasi supaya mengerti bahwa inilah konstitusi Indonesia.
Jadi menyedihkan kalau banyak yang kemarin teriak-teriak gitu.
Jadi apa namanya ngeri juga saya.
Selama ini itu kepala desa pada ngapain aja gitu.
Mas Henry Satrio, sikap pemerintah kemarin, siapa pun yang hadir di sana, menurut Anda itu mendiamkan ya?
Mendiamkan sesuatu yang sebetulnya sudah jelas.
Membiarkan, iya mengambil untung aja.
Jadi harusnya kan dilakukan edukasi langsung gitu kan.
Kemarin Pak Jokowi misalnya.

Itu Bapak Ibu justru yang melakukan pembangunan.
Ini memang pemimpin hebat ini orang.
Jadi jangan dirusak gitu oleh orang-orang yang memang ingin menjerumuskan presiden.
Jadi menteri-menteri yang ada di sana mungkin Pak Budi, Pak Wamen bisa juga langsung memberikan program-program.
Atau menginstruksikan adanya pendidikan politik kepada kepala desa.
Justru ini menyedihkan ini kepala desa seperti ini.
Pak Momen, ada tanggapan dari Anda?
Ini menyedihkan dan harusnya kemudian presiden juga langsung bisa membantah ya atau menjawab paling tidak soal tiga periode itu.
Ada dari data kami dan data dari Kemendagri itu masih ada sekitar 6.000 kepala desa berlatar belakang pendidikan SMP.
Jadi jangan membayangkan seperti masyarakat kota nih, Bung Henry.
Jadi ya, juga ya, Mas Budi.
Banyak banyak juga kepala desa yang perlu pemahaman lebih lanjut tentang konstitusi.
Mungkin mereka menyebut tiga periode karena kepala desa kan tiga periode.
Tahun kali tiga.
Jadi mereka dia pikir sama aja nih sama presiden.
Begitu aja, sesimpel itu.
Jadi saya menganggapnya guyon aja.
Karena realnya itu kepala desa itu 3 periode.
Tahun kali 3 periode.
Jadi kepala dia mungkin di backman-nya, di mindsetnya kepala desa, ya presiden 3 periode juga deh.
Dia nggak paham bahwa konstitusi itu mengamanatkan periodisasi dua kali masa jabatan.
Tapi saya merasa menanggapi ini semua, fenomena ini semua, dinamika ini semua sebagai sebuah ya dinamika yang berbangsa yang ya inilah demokrasi kita.
Karena kan orang beraspirasi.
Tapi yang pasti bahwa tunduk pada konstitusi adalah keutamaan kita dong.
Kita tetap tunduk pada konstitusi.
Maka itu karena kita pun selalu mengingatkan kepada banyak pihak bahwa konstitusi ini harus kita pegang teguh.
Karena demokrasi dan konstitusi ini kan kita perjuangkan dengan keringat-keringat tahun 98.
Demokrasi ini harus kita jaga.
Tetapi saya selalu sampaikan bahwa memang tidak mudah di tahun 2024 ini.
Mana kepentingan negara, kepentingan rakyat, kepentingan demokrasi, ini bercampur aduk menjadi satu.
Karena buat kami, pendukung utama Pak Jokowi, kita juga berpikir kalau misalnya 2024 suksesornya tidak satu haluan kan bisa berbahaya.
Tidak apa, bukan penerus program-program Pak Jokowi ini berbahaya juga buat kami.
Nanti pembangunan mundur lagi. Begitu loh.
Jadi kami juga punya kepentingan.
Bahwa suksesor Pak Jokowi itu harus sesuai arahan dan perintah Pak Jokowi. Begitu.
Berarti kalau suksesornya, berarti ini juga bisa jadi celah untuk memperpanjang lagi dong kalau begitu Pak Wamen.
Kalau memang bahkan mementingkan 2024 setelah presiden itu seperti apa.
Kan itu yang kemudian disampaikan dari kemarin oleh orang orang yang mendukung wacana tiga periode.
Bang Reinhardt, menurut saya sih apa namanya?
Seharusnya memang Pak Menteri tidak perlu meragukan kemampuan Presiden Indonesia atau pemimpin-pemimpin Indonesia selanjutnya gitu.
Saya yakin pasti banyak yang setuju dan sehaluan dengan Pak Jokowi bila program-programnya baik dan bisa dilaksanakan.
Jadi kalau ada premis-premis, wah nanti Indonesia rugi kalau mendukungnya tidak sesuai dengan Pak Jokowi.
Atau tadi katanya.
Harus sesuai dengan instruksi Pak Jokowi pemimpin selanjutnya.
Gak bisa begitu lah.
Jadi waktu itu kan juga Pak Jokowi sebelum kita pilih kan kita nggak tahu kualitasnya.
Tapi setelah terpilih, wah kualitasnya luar biasa dan dia sudah menerapkan standar tinggi di Indonesia.
Ya sudah, kita berikan kesempatan kepada para pemimpin Indonesia lainnya untuk bisa juga berbuat hal minimal sama dengan Pak Jokowi.
Tapi jangan pernah meragukan kemampuan pemimpin-pemimpin Indonesia.
Yang baru yang siap menggantikan pemimpin-pemimpin yang memang sudah habis masa jabatannya dua kali periode.
Oke, kita break dulu ya.
Nanti saya akan ke Mas Saiful Huda.
Bagaimana Anda mencermati apa yang sempat ramai kemarin ini dukungan para kepala desa ini?
PKB kan juga sejak awal sebetulnya ikut yang melontarkan isu ini.
Apakah kemudian juga sependapat dengan apa yang disampaikan kepala desa atau punya pandangan yang berbeda lagi?
Kita break dulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita akan dengarkan bagaimana tanggapan Presiden Joko Widodo ketika mulai ada teriakan atau permintaan dirinya tiga periode dari para kepala desa.
Yang namanya keinginan masyarakat, yang namanya teriakan-teriakan seperti itu kan sudah sering saya dengar.
Tetapi yang jelas, konstitusi kita sudah jelas. Kita harus taat, harus patuh terhadap konstitusi. Ya.
Saya ke Mas Saiful Huda.
Mas Saiful Huda, bagaimana Anda membaca, mencermati dari apa yang terjadi kemarin ya ketika ada
Kepala desa yang menyatakan dukungan.
Presiden tiga periode, bahkan mau mengkampanyekan.
Setelah Idul Fitri nanti, menurut Anda.
Ini wajar wajar saja atau bagaimana?
Karena PKB kan juga di awal ikut melontarkan.
Wacana ini sebenarnya?
Ada dua hal, menambah.
Diskusi kita. Yang pertama,
Legacy Pak Jokowi yang patut dirayakan.
Memang soal implementasi.
Undang-Undang Desa melalui.
Meminta Pak Jokowi bisa 3 periode.
Ini bagian dari dinamika.
Dan kita tidak perlu melarang.
Di lapangannya memang.
Mendapatkan manfaat yang.
Cukup luar biasa. Dari.
Sekian banyak rezim di.
Pemerintahan di Indonesia.
Baru Pak Jokowi yang punya komitmen kuat.
Bagaimana keberanian beliau untuk mengalokasikan.
Dana desa langsung direct.
Melalui implementasi undang-undang desa.
Itu yang pertama.
Ini yang sering kali kami sampaikan dalam berbagai kesempatan bahwa.
Ada dinamika di.
Level bawah di masyarakat kita.
Supaya proses demokrasi ini.
apa yang disebut dengan.
Perlunya amandemen Undang-Undang Dasar.
Dengan semangat memasukkan.
Pokok-pokok garis besar haluan.
Negara yang baru.
Supaya ada proses keberlanjutan.
dan dari desa
perkembangan perintahan kita
Yang kedua ada semangat.
Dari awal tidak setuju tiga periode.
Tapi kita memberikan opsi untuk.
Ini bagian dari.
Mencermati dinamika di lapangan.
Karena isu terkait dengan
Ini Mas Henry juga bisa mencatat.
Sebenarnya sejak pasca 2000.
Sudah muncul isu terkait.
Dengan ini. Dan kita tidak
Boleh tersandra sampai 2 tahun yang akan.
Datang. Nah, karena itu.
Saya menikmati betul, Mas Hendri.
Dan ini masih 2 tahun sebelum pemilu.
Jadi kita biarkan proses.
Ini terus berjalan.
Tinggal lalu apakah ini akan.
Pelembagaan politik ini.
Atau tidak. Itu saja yang kita akan.
Tunggu ke depan.
Artinya Anda sejauh mana
Menurut Anda ini dibiarkan saja? Karena kan.
Banyak yang mengkritik ya.
Mas Saiful Huda ini banyak juga sebetulnya.
Yang sangat kontra dengan.
Jelas sekali ini dianggap melanggar konstitusi.
Bertentangan gitu dengan semangat reformasi.
Sejauh mana ini bisa dibiarkan?
Ya, sekali lagi.
Semangatnya begitu. Jadi kita nggak bisa.
Melarang publik untuk menyuarakan.
Apa yang menjadi.
Pikiran dan gagasannya.
Selama memang undang-undang.
Tidak ada amandemen.
Itu kita anggap sebagai sebuah.
Dinamika di lapangan.
Dinamika politik di lapangan sebagai tuntutan.
Yang ya itu sah-sah saja gitu.
Bahwa lalu ini kemudian.
Pelembagaan, ada.
Dari undang-undang kita.
Itu juga sah dan itu di.
Kemungkinan kita untuk melakukan amandemen.
Menyangkut soal mencikapi.
Dinamika yang berkembang. Apakah
Reformasi, saya kira.
Kalau pada konteks pengunduran.
Pemilu tidak sampai.
Apa yang disebut sebagai amanat.
Reformasi. Tapi kalau tiga
Periode sih memang.
Tidak setuju. Oke. Itu kan.
Bahasa lainnya saja bisa dianggap begitu kan?
Tiga periode yang memperpanjang. Berbeda, Mas. Oh.
Oh, ini berbeda. Sangat berbeda.
Sangat berbeda sekali.
Sangat berbeda. Oke.
Saya ke Pak Wamen. Pak Wamen,
Ketua Abdesinya mengatakan.
Akan mengkampanyekan Jokowi tiga periode.
Apakah ini juga akan dibiarkan oleh pemerintah?
Oleh Kementerian Desa?
Yang pasti pemerintah.
Kementerian Desa ini.
Desa di seluruh Indonesia.
Jadi nanti kami.
Dari Kementerian Desa akan menghimbau.
Pada seluruh kepala desa.
Untuk fokus pada.
Yang harus diterjemahkan.
Di desa. Apa itu? Satu.
Menurunkan kemiskinan ekstrim.
Tiga, ketahanan pangan.
Dalam kurung BUMDes.
Dan yang terakhir kelima adalah.
Perwujudan desa digital untuk
Mendukung ekosistem digital di masa-masa.
Jadi fokus.
Kepala desa adalah bagaimana.
Bukan Indonesia membangun desa.
Tapi desa yang membangun Indonesia.
Karena masa depan Indonesia ada di desa.
Jadi konkretnya akan melarang atau membiarkan?
Juga nggak ada.
Karena melarang orang berpendapat kan.
Tapi yang pasti kami akan menghimbau.
Kepada seluruh kepala desa di Indonesia.
Untuk fokus kepada
Dan kesejahteraan warga desa.
Pemerintah desa adalah.
Dan meningkatkan kesejahteraan warga desa.
mas hentri satrio ini tampaknya agak berbeda dengan yang tadi disampaikan oleh
Mas Hensat bahwa seharusnya kepala desa.
Harus diedukasi begitu oleh pemerintah. Tapi ini.
Apa tanggapan Anda deh?
Tampaknya audionya termute, bisa dicek kembali.
Seperti ini terjadi. Harusnya kan memang.
Ada edukasi publik.
Atau edukasi politik yang dilakukan oleh.
Pemerintah kepada kepala desa.
Untuk memahami bagaimana.
Konstitusi Indonesia terjadi.
Nah, kalau kemudian.
Semuanya berlindung kepada
Adalah sebuah wacana yang menakutkan.
Wacana penundaan pemilu misalnya.
Setelah kesepakatan pemerintah.
DPR dan KPU.
Untuk melaksanakan pemilu dua ribu dua puluh.

Wacana itu kemudian dimunculkan.
Kan aneh, apalagi.
Kemunculan penundaan pemilu ini.
Kekuasaan. Jadi pada
Saat kita mendengarkan, saya mendengar.
Isu penundaan pemilu.
Atau usulan penundaan pemilu.
Kesimpulan dari kenapa kemudian.
Berani sekali orang-orang ini.
Memunculkan isu penundaan pemilu.
Karena yang pertama.
Mereka menganggap semua rakyat Indonesia bodoh.
Kemudian yang kedua.
Selanjutnya gitu ya.
Dan kemudian memang kebablasan ingin.
Jadi menurut saya.
Hal yang baik harusnya.
Pasti ingin menorehkan tinta emas.
Di sejarah Indonesia.
Maka saya mengajak.
Seluruh elemen bangsa untuk menghantarkan.
Pak Jokowi, soft landing.
Terhormat gitu. Dengan
Hal-hal yang sudah baik. Pasti kalau ditanya.
Dimungkinkan gimana? Ya konstitusi itu kan DPR.
Yang
Anggotanya adalah koalisi Pak Jokowi.
Jadi jangan kemudian masyarakat.
Tidak dianggap mengerti hal ini.
Orkestra-orkestra untuk menambahan kekuasaan.
Dan bisa dimulai dari.
Yang berada di DPR.
Pemimpin-pemimpin saya yang berada di.
Kementerian, apalagi di istana.
Makin jelas dan clear.
Bahwa penundaan pemilu.
Atau perpanjangan masa kekuasaan.
Atau apa pun itu.
Tidak diinginkan oleh rakyat Indonesia.
Dan jangan kemudian.
Yang setuju penundaan pemilu.
Demokrasi. Tapi kemudian.
Yang menolak penundaan pemilu.
Dianggap pembenci Pak Jokowi.
Ya, jangan begitu juga.
sama-sama sebagai wacana.
Sama-sama harus dihormati.
Kira-kira demikian, Ketua Huda.
Pak Wamen, tidak khawatir.
Pemerintah dianggap atau dinilai.
Atau semakin memvalidasi bahwa ini.
Memang ada upaya.
Menggalang kekuatan yang kemudian.
Sekarang dari desa dulu.
Nanti bisa lagi bergeser ke kelompok.
Kan secara resmi sudah diumumkan oleh
Pemilu dan tahapan-tahapan pemilu sudah.
Sesuai dengan kesepakatan.
Dan stakeholder lainnya.
Sikap pemerintah tidak ada perubahan.
Ini kan dinamika masyarakat.
Yang muncul, begitu loh.
Saya setuju dengan Bung Henry Satrio.
Mau penundaan maupun tiga.
Kita nikmati aja sebagai.
Bunga-bunga demokrasi kita nikmati.
Sebagai, oh, masyarakat tuh ada yang.
Seperti ini, seperti ini. Karena kita yakinlah.
Dan kepentingan rakyat harus terus juga kita.
Atau kita lebih mantapkan.
Memang harus kita akui.
Kerinduan masyarakat juga. Pak Jokowi ini kan.
Presiden yang langsung mengeksekusi banyak.
Bagi kepentingan masyarakat.
Banyak, karena Pak Jokowi ini kan setia di garis rakyat.
Sehingga banyak hal yang.
Yang sama untuk lahir.
Pemimpin-pemimpin dengan kaliber.
Seperti Pak Jokowi.
Jadi Anda sendiri, Pak Wamen sendiri sebetulnya.
Sikap Anda terhadap wacana ini seperti apa?
Begini, kita tetap berpegang pada
Konstitusi, tunduk patuh pada.
Ini kan urusannya selama konstitusinya.
Belum dirubah ya mana bisa.
Jalan. Toh kita kan selama ini udah.
Tracknya sudah ada.
Dan yang harus diingat, kita juga mempertaruhkan.
Demokrasi kita kan juga luar biasa.
Tapi yang pasti bahwa.
Kerinduan atau kecintaan.
Rakyat terhadap Pak Jokowi kan nggak memudar.
Bahkan di masa
Akhir kepemimpinannya. Itu aja yang saya tangkap.
Artinya kalau dirubah.
Bisa juga dong berarti?
Dirubah atau apa itu kan kehendak politik.
Tapi buat kami yang pasti.
Ee.
Dua periode kepemimpinan Pak Jokowi.
Sampai 2024.
Dari masyarakat bahwa pemilu.
Mereka puas dengan kepemimpinan Pak Jokowi.
Itu kan juga dibuktikan dengan berbagai survei.
Tingkat kepuasan tetap tinggi.
Menganggap bahwa Pak Jokowi adalah pemimpin.
Atau presiden yang mampu mengeksekusi.
Berbagai agenda rakyat dengan sebaik-baiknya.
Bahwa ada problematika di.
Di banyak hal.
Ya itu yang harus kita perbaiki.
Di masa-masa yang akan datang. Begitu.
Mas Saiful Huda dari sisi partai.
PKB, artinya upaya untuk
Menggolkan wacana ini tetap ada ya?
Kita tunggu saja.
PKB masih usul untuk.
Adanya penundaan pemilu dengan berbagai pertimbangan.
Sebagaimana.
Kemarin disampaikan oleh Ketua Umum kami.
Ada banyak aspek yang mempertimbangkan.
Kenapa kita usul.
Nah, ini baru level usul.
Nggak bisa dihakimi.
Megang konstitusi yang ada.
Selama tidak ada amandemen.
Artinya kita tetap.
Undang-undang yang sekarang ada.
Nah, kita lihat saja perkembangannya.
Tapi saya pribadi kita bersyukur karena dinamika ini.
Dan saya yakin.
Akan ada proses pematangan.
Supaya kita tidak tersandra.
2 tahun yang akan datang.
Kalau kita dihantui terus wacana ini.
Segera matang dan.
Kita lihat perkembangannya seperti apa ke depan.
Ya, tapi kan yang melemparkan wacana ini.
PKB juga, Mas Saiful Huda.
Jadi yang juga membuat.
Kita terkungkung dengan wacana ini.
Ya parpol juga.
Ya, kita lihat ketika sudah dirasa matang.
Dan dianggap misalnya.
Dengan apa yang menjadi kehendak.
Semua pimpinan partai akan tunduk.
Terhadap kepentingan publik.
Secara luas ini itu.
Tapi ketika desakan yang
Semakin ke sini kok masih semakin.
Banyak elemen.
Indonesia yang secara diam-diam.
Juga terus menyuarakan soal ini.
Ya saya kira juga akan menjadi.
Tidak ada saya kira pemimpin yang ingin.
Tidak menjadi bagian.
Dari kepentingan aspirasi publik.
Pernyataan dari para kepala desa ini adalah.
Mobilisasi atau bukan ya, atau hanya sekedar.
Spontan saja. Menurut Anda seberapa
Besar kekuatan kepala
Desa, pemerintahan desa ini mampu.
Memuluskan agenda agenda politik.
Atau elit-elit yang memang mau menggolkan.
Wacana tiga periode.
Dan apakah ada potensi juga bahwa ini
Bisa melebar ke kelompok.
Masyarakat yang lain yang kemudian nanti.
Kita lihat ke depan akan memunculkan narasi.
Yang sama mendukung Jokowi tiga periode.
Dijawabnya nanti Mas Henry, kita harus break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, segmen terakhir.
Saya ke Mas Henry Satrio.
Gerakan pemerintah desa ini.
Mampu memuluskan wacana tiga periode.
Ke depan karena tampaknya.
Mereka tetap mau mengkampanyekan.
Jokowi tiga periode?
Saya rasa mereka tidak akan.
Mengkampanyekan bila ada pendidikan publik.
Yang dilakukan oleh pemerintah segera.
Hmm.
terus yang kemudian yang kemudian yang kemudian
Terus yang kemudian yang.
Tidak boleh terjadi adalah benturan.
Antar rakyat, Bang Reinhardt.
Seperti kita tahu.
Mahasiswa sudah banyak.
Terhadap penundaan pemilu dan apalagi tiga periode.
Kepala desa kepala desa ini.
Artinya yang kemarin.
Kita lihat bicara itu kan.
Hanya satu orang. Dan sama sekali.
Tidak bisa dianggap mewakili.
Kepala desa ini baik-baik.
Mungkin dia ada protes di depan presiden.
Jadi artinya Bang Reinhard singkat saja.
Tidak perlu jahat kepada Indonesia.
Isu-isu yang bertentangan dengan konstitusi.
Seperti penundaan pemilu.
Apalagi 3 periode.
Marilah kita sama-sama menjaga Indonesia.
Memang kalau sudah ada jadwalnya.
Di 2024 harus pemilu.
Yang sudah dicita-citakan.
Pak Jokowi adalah seorang presiden yang baik.
Bagus dan tentu saja sudah menetapkan.
Standar yang sangat tinggi di Indonesia.
Satu cara, melalui
Pemilihan presiden melalui.
Pemilihan umum yang akan dilaksanakan 14 Februari 2024. Mudah-mudahan orkestrasi orkestrasi yang ada kaitannya dengan
Lagi bahwa ada dukungan dari masyarakat untuk Jokowi tiga periode, padahal banyak juga yang kontra.
Saya kalau hari ini mendengarkan apa yang disampaikan oleh Pak Wakil Menteri,
Kemudian apa yang disampaikan oleh Ketua Saiful Huda.
Adem sekali, ayem sekali, sehingga sejuk sekali didengar.
Yang membuat saya optimis bahwa sebetulnya hal-hal baik akan terjadi di Indonesia.
Dan tidak ada perpanjangan-perpanjangan masa kekuasaan yang bertentangan dengan undang-undang.
Dan semangat reformasi yang sudah kita sepakati bersama.
Jadi saya harus apresiasi pendapat Pak Wamen malam ini.
Kemudian wacana yang diberikan oleh Ketua Saiful Huda hari ini.
Gitu kira-kira Bang Reinhardt.
Pak Wamen, terakhir juga dari Anda, ini sudah menjadi konsumsi publik.
Berita dan juga apa yang kemarin disampaikan oleh Pak.
Para sejumlah kepala desa ini yang disampaikan oleh ketua umumnya.
Banyak yang kemudian khawatir bahwa ini menjadi bagian dari orkestrasi pemerintah.
Atau tangan-tangan di sekitar istana yang untuk memuluskan langkah tiga periode.
Sebagai bagian dari pemerintah, orang yang juga cukup punya kedekatan dengan Presiden Joko Widodo.
Bagaimana Anda menjawab kekhawatiran orang orang publik ini yang semakin melihat bahwa
Ini memang bagian dari kerja kerja politik untuk memuluskan Jokowi tiga periode?
Begitu, itu kan tuduhan yang menurut saya terlalu berlebihan.
Karena Pak Jokowi itu kan sudah menetapkan bahwa di Kongres kedua Projo di 2019 juga.
Saya sudah sampaikan bahwa kita mendukung penuh keinginan Pak Jokowi untuk dua periode.
Karena sejak awal Pak Jokowi memang komit dan betul-betul paham konstitusi.
Bahwa kepemimpinan Presiden Republik Indonesia itu dibatasi.
Melalui konstitusi dasar atau undang.
Dasar 45. Nah, bahwa dinamika Pak Wamen, Bang.
Reinhard, saya boleh nanya ke Pak Wamen nggak ya? Silakan, Tadi soalnya nyebut Projo tuh. Silakan, Mas Ensan. Pak Wamen, apa artinya
Deklarasi para relawan Jokowi yang mengatakan.
Lurus kepada arahan Pak Jokowi 2024. Apakah
Bila arahannya 3 periode atau arahannya penundaan pemilu,
Para relawan-relawan ini akan ikut-ikut serta membuat hal-hal yang tentu saja tidak kita inginkan.
Karena demi tegak lurus kepada Pak Jokowi.
Itu maksudnya apa ya?
Apakah ada usaha-usaha menggalang kekuatan atau menghitung kekuatan untuk penundaan pemilu, Pak Wamen? Gini.
Terima kasih, Pak.
Mas Henry atas pertanyaannya.
Jadi yang pasti begini loh.
Bahwa Pak Jokowi ini kan lahir dari dukungan rakyat, pemimpin rakyat yang memang lahir dari energi rakyat.
Ada tenaga rakyat di situ.
Ada energinya energi rakyat.
Pak Jokowi ini bukan ketua umum partai, bukan pemilik partai.
Tetapi rakyat sangat mencintai Pak Jokowi.
Dan selama 7 tahun memimpin, rakyat juga makin yakin bahwa Pak Jokowi adalah pemimpin yang betul-betul bekerja sepenuh hati untuk rakyat.
Jadi kecintaan rakyat terhadap Pak Jokowi kan nggak bisa diamputasi, didegradasi oleh argumen.
jadi yang pasti begini loh
Bahwa Pak Jokowi itu sangat sadar kok.
Bahwa beliau ini sebagai presiden dibatasi oleh periodisasi masa jabatan.
Dan kita juga sebagai pendukung udah jelas kok.
Karena itulah 2024 ketika Pak Jokowi menghimpun kekuatan rakyat untuk 2024 untuk memberikan dukungan kepada calon yang di endorse atau didukung oleh Pak Jokowi, kan nggak ada salahnya.
Pak Jokowi juga punya kepentingan.
Maksud maksud.
Ke sana. Jadi maknanya adalah ke calon ya?
Jadi kan kita juga harus.
Berhitung bahwa 2024 ini suksesornya harus tepat.
Sehingga apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi jangan ditarik mundur lagi dengan berbagai pertimbangan-pertimbangan gitu loh.
Kita kan ingin melanjutkan proses pembangunan ini, jangan setiap ganti presiden ganti kebijakan.
Seperti masa masa sebelumnya gitu.
Karena itu gagasan tunduk.
Ikut dan tegak lurus.
Ikut Jokowi 2024 harus dimaknai bahwa ternyata rakyat betul-betul di hati Jokowi dan Jokowi betul-betul ada di hati rakyat. Baik. Gitu.
Baik, Pak Wamen, sepertinya ada kekhawatiran ya.
Betul terasa di hati rakyat begitu.
Ya, Pak Wamen, sepertinya ada kekhawatiran dari Anda kalau 2024 itu bukan orang yang bisa meneruskan apa yang sudah dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Atau bukan orang yang di endorse oleh Presiden Joko Widodo?

Pak Jokowi ini memberi sumbangan terbesar bagi bangsa ini, bagi negara ini, bagi Indonesia.
pak jokowi ini memberi sumbangan terbesar bagi bangsa ini bagi negara ini bagi indonesia
Memberikan benchmark tertinggi bagi kepemimpinan nasional.
Apa itu benchmarknya?
Bahwa pemimpin yang mau bekerja sepenuh hati untuk negara dan rakyatnya itu selalu di hati rakyat.
Dan Pak Jokowi itu mengabdikan dirinya sepenuh hatinya untuk rakyat, untuk negara.
Tidak ada presiden yang 1 kali 24 jam, 7 kali 24 jam terus bekerja sepenuh hatinya untuk negaranya, untuk bangsanya, untuk rakyatnya.
Jadi itu standar tertinggi kepemimpinan nasional telah ditanam oleh Pak Jokowi.
Sehingga kalau kami sebagai pendukung Pak Jokowi merasa apa nggak mundur jika Indonesia kepemimpinannya tiba-tiba standarnya di bawah Pak Jokowi jauh sekali.
kita kan sebagai insan politik sebagai warga negara yang memiliki aspirasi dan kendak politik
Insan politik, sebagai warga negara yang memiliki aspirasi dan kehendak politik.

kita juga sangat konsen itu
Kalau standar yang sudah ditetapkan Pak Jokowi harus kita jaga dengan kepemimpinan yang juga mau bekerja sepenuh hati untuk negara dan rakyatnya.
Oke, baik. Sekali lagi. Pasti banyak lah, pasti ada lah. Dan
Banyak pasti pemimpin-pemimpin Indonesia yang akan seperti itu.
Jadi mau saya ya sudah kita pemilu aja 2024 gantian.
pak pak men sekali lagi tidak khawatir bahwa
Lagi tidak khawatir bahwa.
Ini kemudian dianggap pemerintah menggalang dukungan dari kepala desa atau mungkin kelompok-kelompok yang lain nantinya ke depan?
Itu maksud saya begini loh.
Bahwa ada tudingan, ada tuduhan seperti itu, ya sebagai politik itu dinamika biasa.
Tapi yang pasti begini loh.
Bung Henry juga nggak usah khawatir.
Pemimpin itu pasti dimunculkan.
Siapa dulu yang menyangka dan menganggap Pak Jokowi mampu?
Ternyata setelah dipilih, terpilih sebagai presiden, Pak Jokowi membuktikan bahwa beliau mampu.
Dan kita juga harus beroptimis dan berpositif thinking terhadap siapa pun warga bangsa gitu.
Kalau nanti pemimpin baru ini nggak standarnya turunnya jauh, nggak satu periode juga harus selesai. Begitu loh.
Kalau Cak Imin kira-kira gimana posisinya?
Nah, itu tanya Pak Saifullah.
Budi. Ya.
Tambahan dari Anda, Mas Saiful Huda mungkin bisa menambahkan apa yang tadi sudah kita bahas.
Ya, sekali lagi saya tidak pernah meragukan kepemimpinan kepala desa.
Karena mereka pemimpin yang dilahirkan dari rahim pilihan rakyat langsung.
Setiap hari mereka berjibaku langsung dengan bersentuhan dengan masyarakat.
Saya kurang setuju narasi edukasi dari Mas Henry.
Mereka tahu persis bahwa pembatasan kekuasaan dua periode mereka tahu persis.
Nah, memang bahwa mereka punya aspirasi, punya usul.
Ya usul, kita harus makna itu sebagai sebuah usul.
Selama usul ini levelnya tidak sampai pada destruktif, nggak masalah.
Nggak ada masalah apa pun.
Nah, karena itu selama ini levelnya usul ya kita tetap berpegang kepada undang-undang yang ada.
Bahwa pembatasan dua periode itu sudah menjadi kesepakatan bersama.
Tapi publik juga harus tahu ketika Cak Imin mengusulkan penundaan pemilu itu.
Itu ada pasalnya di dalam undang-undang pemilu.
Bahwa pemilu bisa ditunda ketika memenuhi beberapa hal.
Salah satunya adalah.
Terjadi bencana alam.
Covid ini dalam rumusan yang disepakati antara pemerintah dengan DPR.
Itu masuknya adalah bencana alam.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Ada tiga pasal syarat pemilu itu bisa ditunda.
Karena itu juga sah saja.
Publik termasuk banyak orang yang mengusulkan penundaan pemilu.
Karena memang diatur di dalam undang-undangnya ada.
Ketika.
Tapi kan pandeminya juga sudah mulai membaik, Mas Saiful Huda. memenuhi prakondisi dan syaratnya.
Pemerintah kan juga mengklaim memang sudah ada perbaikan situasi pandemi kan.
Jadi apakah masih relevan kalau menggunakan dalil bahwa bencana alam pandemi COVID ini bisa menjadi argumentasi yang kuat?
Iya, Mas, Itu hanya.
Waktu Mas Gibran sama Bang Bobi maju juga lagi COVID lagi tinggi-tingginya tuh.
Delta lagi, bukan Omikron. Nggak apa-apa, Mas.
Itu baru satu hal ya.
Kenapa pemilu bisa ditunda?
Prinsipnya begini, prinsipnya.
Demokrasi di Indonesia ini sudah matang.
Kekhawatiran Mas Hendrik saya kira tidak cukup beralasan.
Yang kekhawatiran tinggi lalu akan ada gesekan publik atau gesekan massa, saya kira itu saya kira nggak akan terjadi.
Karena sekali lagi semangat dari proses ini semuanya ya tinggal nunggu pelembagaan politiknya saja di DPR.
Ketika direspon DPR, ya artinya berarti ada situasi yang memang dikehendaki.
Ketika tidak direspon oleh publik ya sekedar usul.
Tidak menjadi makna apa pun.
Oke, baik. Kita lihat ya bagaimana dinamika ke depan.
Apakah ini memang sebuah orkestrasi yang dilakukan oleh elit elit dari pemerintah sendiri, elit elit istana sendiri untuk memuluskan wacana tiga periode?
Atau memang sebuah spontan saja dari para kepala desa yang menyuarakan aspirasinya?
Dan yang dianggap kemudian kita anggap sebagai sebuah bunga-bunga demokrasi.
Kita akan lihat bagaimana dinamikanya ke depan seperti apa.
Karena tampaknya ini juga masih akan menjadi isu yang kemudian menjadi.
Perhatian dari masyarakat karena derasnya kritik dan juga penolakan atas wacana ini.
Terima kasih banyak sekali lagi Pak Wakil Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Pak Budi Arie Setiadi.
Mas Saiful Huda, Wasekjen PKB.
Terima kasih banyak Mas Henry Satrio, analis politik.
Udah, terima kasih. Pak Henry.
Indonesia Newscast akan segera kembali sesaat lagi, tetap bersama kami.